Bentrokan tak terhindarkan saat demonstran memprotes kedatangan 105 orang tenaga kerja asing atau TKA asal Tiongkok di Kendari, Sulawesi Tenggara pada Selasa malam.
Mereka berupaya menerobos barikade polisi di akses utama menuju bandara saat mengetahui pesawat yang mengangkut rombongan TKA telah mendarat di Bandara Halu Oleo.
Demonstran mulai melemparkan batu ke arah polisi yang dibalas dengan tembakan water cannon oleh polisi.
Menurut mahasiswa, kedatangan TKA asal Tiongkok dapat memperburuk pandemi COVID-19 di Sulawesi Tengah, lantaran virus diketahui bermula dari Tiongkok.
Terlebih saat ini sejumlah pekerja lokal di kawasan industri smelter Konawe tengah dirumahkan sejak mewabahnya COVID-19.
sembilan belas. Kami ini di
Sulawesi Tenggara masih dalam tahap wabah COVID yang notabene belum dicabut.
Alangkah ironisnya, yang mana TKA ini datangkan yang notabene adalah asal muasalnya virus COVID-19 ini.
Apalagi kesenjangannya jelas sekali.
Tenaga lokal dirumahkan, tenaga Cinanya didatangkan.
Bentrokan yang melibatkan polisi dan mahasiswa ini juga disesalkan pengguna jalan.
Karena perjalanan mereka harus tertunda.
Terganggu tuh kita sebagai pengguna jalan, apalagi ada anak kecilku.
Dari tadi kita mau hampir 1 jam lebih kayaknya kita di sana ya.
Sementara itu setelah sempat tertunda sekitar 1 jam.
Rombongan TKA berhasil melanjutkan perjalanan menuju kawasan industri smelter nikel.
Di Kabupaten Konawe, Sulawesi Tenggara dengan penjagaan ketat polisi.
Kedatangan 105 TKA kali ini merupakan gelombang.
Kedua, setelah kedatangan TKA pada pekan lalu sebanyak 156 orang yang juga mendapat penolakan.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.